Direktur Niaga Citilink Beni Rustanto mengatakan penerapan biaya bagasi tersebut berkisar dari Rp9.000 hingga Rp30.000 per kilogram bagasi.
Kebijakan tersebut direncanakan mulai berlaku pada 8 Februari nanti, namun tarif pastinya masih dikaji dan akan dirilis lebih lengkap.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.